Kamu ada apa ke sini?
Amit berusaha memeras ibu saya, iya.
Dengan bilang kalau saya bukan anaknya dia.
Nah, saya tidak pernah memeras.
Ibu kamu adalah seorang penipu.
Saya udah tahu semuanya.
lepaskan aku zah
maya diam dulu
Maya!
Apa dengan cara kamu bunuh diri?
Kamu bisa ketemu ibu kamu di surga? Hah?
Kau pikir kayak gitu?
Za, kamu dengar dulu.
Mas Satria itu udah mau batalin pernikahan kami, Za.
Udah, aku mau bunuh diri aja.
Dengerin aku dulu.
Dengerin aku dulu.
jadi kamu mau bunuh diri
Bunuh diri karena cowok sialan itu. Hah?
Sekarang kamu hitung.
Cepetan ikut aku mau tanya sama kamu.
Jadi karena Mas Satria kamu mau loncat?
Kamu mau bunuh diri?
Maya, masih banyak cowok di dunia ini, Mai.
Tapi aku maunya Mas Satria, Ja.
Kamu masih mau Mas Satria?
Ya udah loncat, Gi.
Loncatlah kamu bunuh diri sekarang.
Kalau kamu tuh emang nggak pernah suka sama aku.
Tapi kalau kamu tuh lagi ada masalah, kamu bisa cerita sama aku.
Aku pasti dengerin kamu kok.
Rasanya patah hati. Tapi.
Tapi dengan patah hati emang kamu harus bunuh diri.
Jadi Maya hampir bunuh diri gara-gara Satria.
Dan sekarang mana Mas Satrianya?
Udah jangan, semua udah pada tidur.
Kamu jangan bikin keributan di sini.
Ya udah, mendingan sekarang kamu pulang aja.
Makasih ya kamu udah nolong Maya.
Lara mau seperti
Iya.
Yang baru nggak apa-apa. Sayang, sini lihat Om Satria.
Kau manggil Om Satria.
Biar sama seperti itu.
Gimana kalau Om Satria manggilnya gini?
Selamat pagi Lara yang cantik.
Selamat pagi juga.
Kalau nanti semua orang curiga gimana?
Ya itu hak aku dong, bukan urusan kamu.
Terserah Lara pengen manggil aku apa.
Aku nggak malu kok punya anak seperti itu.
Emangnya aku kamu malu ngakuin anak kamu sendiri?

kok masih nangis sih
Dong.
Kan Nara udah sama kayak gitu tuh.
Peluk ayah.
Sini.
Iya, anak manis.
Pinter banget sih.
Bangga banget sih ayah sama anak cantik ini.
Kamu gak akan melakukan tindakan bodoh seperti itu lagi.
Untung aja ada Mila.

Ya udah, sekarang kita sarapan yuk.
Maya di sini aja ya, Teh.
Maya belum siap ketemu Mas Satria.
Ya udah, nanti Teteh bawain makanan buat kamu.
Kamu istirahat ya.
Dia masih istirahat di kamar.
Dia gak enak badan.
Sayang, kok kamu diam aja sih?
Makannya pakai telur ya, dihabisin loh.
Eh, anak idiot.
Panggil-panggil ayah sembarangan.
Satria, anak idiot ini manggil kamu ayah.
Gak bisa, gak ada satupun yang bisa manggil kamu ayah.
Anak siapa juga?
Kok ngomongnya malah kecil kayak gitu sih, Ma?
Jangan salahin Lara dong.
Orang aku kok yang minta dia manggil aku ayah.
Tapi kenapa, Sat?
Ya nggak apa-apa, Nek.
Aku cuma pengen aja.
Aku pengen angkat Lara sebagai anak.
Otak kamu di mana sih?
Ma, aku nggak gila, ini udah keputusan aku.
aku yang pengen angkat kok mama yang rem
Nenek nggak setuju.
Mendingan kamu gak usah bahas kalau kamu mengangkat Lara sebagai anak kamu sekarang.
Kasian nenek, nenek kan nggak boleh emosi.
Yaudah, mendingan kita lanjut aja sarapan.
Pergi dulu ya.
Sat, tunggu. Aku mau bicara soal Maya.
Dia baru aja coba bunuh diri gara-gara kamu batalin pernikahan.
Kamu mau membatalkan perkawinan kamu dengan Maya?
Apa sih maksud kamu?
Kamu tahu nggak, semua undangan sudah disebar.
Kita semua sudah pada siap.
Mau ditaruh di mana?
Muka nenek ini kalau semua ini batal?
Nenek makin gak ngerti dengan sikap kamu, Satria.
Tadi kamu mau angkat Lara jadi anak kamu.
Sekarang kamu mau membatalkan pernikahan kamu dengan Maya.
Jangan mencoreng nama keluarga.
Jangan bikin malu.
Nenek, ya Allah.
Satria, ini semua gara-gara kamu.
Kalau ada apa-apa sama nenek, nanti kamu lagi sama mama yang disalahin.
Udah jangan berantem terus.
Mendingan kita berdoa untuk keselamatan Mama.
Ma, Andre nggak angkat telepon.
Apa Dewi susul aja ya?
Tapi langsung balik.
Pak Andre nya keluar.
Saya juga kurang tahu.
Tapi kalau nggak salah, Pak Andre pergi ke daerah Jalan Bekisar.
Aduh, jangan-jangan Andre mau samperin Pak Hamid.
Makasih ya, Mbak.
Hamid buka pintunya.
Pak Hamid, buka pintunya sekarang. Siapa sih yang datang nih pagi-pagi?

kamu ada apa sih
Amit berusaha memeras ibu saya, iya?
Dengan bilang kalau saya bukan anaknya dia.
Nah, saya tidak pernah memeras.
Ibu kamu adalah seorang penipu.
Saya udah tahu semuanya.
Tolong jangan pernah deketin ibu saya lagi.
Itu susah.
Apa itu Susi?
Saya tidak pernah berbohong.
Kalau kamu mau tahu siapa yang berbohong, ya Ibu Tanti itu yang pembohong.
Ibu saya itu bukan pembohong, Pak.
Berapa kali saya bilang, itu adalah ibu.
Dan saya sudah melihat hasilnya.
Ibu saya sudah melihatkan hasilnya pada saya.
Kalau saya itu anak kandungnya dia.
Jadi mulai sekarang jangan pernah deketin ibu saya lagi ya.
Kamu bilang soal bukti.
Yang Ibu Tanti sebutkan. Ya.
Kamu buka, kamu baca sendiri.